Setelah Santoso alias Abu Wardah ditembak mati.
Kelompok Mujahidin Indonesia Timur semakin lemah dan terjepit.
Satu demi satu anggotanya menyerahkan diri kepada
Aparat Satuan Tugas Operasi Tinombala 2.
Kelompok Mujahidin Indonesia Timur yang kini masih bersembunyi.
Di sekitar wilayah Gunung Biru, Taman JK.
Poso pesisir Sulawesi Tengah posisinya kian lemah dan terjepit.
Sejumlah anggota kelompoknya menyerahkan diri.
Setelah Santoso alias Abu Wardah ditembak mati.
Dimulai dari penyerahan diri Jumiatun alias Umi Delima.
Lalu pada Jumat 5 Agustus kemarin disusul oleh Jumri alias Tamar.
Tamar menyerahkan diri kepada aparat dari Badan Intelijen Negara.
Sebelumnya di Palu, Sulawesi Tengah pada Kamis 4 Agustus.
Tiga orang yang diduga menjadi kurir dan pendukung aktif.
Kelompok Mujahidin Indonesia Timur ditangkap.
Mereka diketahui menjadi kurir logistik dan bertugas
Dan pemberangkatan anggota baru kelompok ini.
Mereka adalah Jono Priyadi alias Jono,
Isa Abdul Rahman alias Berni alias Bahar.
Dan Muhammad Asmaul alias Muket.
Keterlibatannya adalah mendukung kelompok MIT.
Dari mulai logistik.
Ada yang memfasilitasi kelahiran istrinya Santoso di Kota Palu.
Dan sampai ada yang mengirim GPS maupun HT kelompok Santoso.
Ini kita harus tuntaskan semua.
Ini sudah ditangkap oleh Densus 88, sedang diperiksa.
Akan dikembangkan lagi siapa yang mendukung kelompok.
Yang berikut adalah pada tanggal 15 pagi itu.
Pagi hari telah menyerahkan diri satu orang tersangka DPO.
Kan, kelompok MIT atas nama.

Fotonya kayak keluar.
Sekalian aja, Pak. Ya. Saya baca ini. Ya, siap. Dugaannya sudah jelas. Ya. Ya, nanti hasil pemeriksaan akan saya sampaikan.
Dia terlibat yang mana saja, yang jelas.
Kemudian ini menjadi target DPO dan menyerahkan diri.
Kini tinggal 17 orang anggota kelompok Mujahidin Indonesia Timur.
Yang masih bersembunyi di Pegunungan Biru Poso.
Satu orang di antaranya adalah perempuan.
Yakni Tini Susanti Kabuku alias Umi Fadel.
Istri dari Ali.
Saat ini kelompok tersebut dipimpin oleh Basri alias Bagong.
Dan Ali Ahmad alias Ali Kalora.
Jafar Gebua, Palu.